Sebanyak 3,6 juta ton beras akan diimpor oleh pemerintah.
Rencana impor ini untuk memenuhi kebutuhan beras sepanjang tahun 2022.
Menteri Perdagangan menyatakan impor ini dilakukan guna menjaga stok beras.
Tetap aman saat cuaca ekstrim melanda.
Diketahui cuaca ekstrim yang terjadi membuat temperatur di Indonesia.
Lebih tinggi dan lebih ekstrim dari negara ASEAN lainnya.
Ya, pemerintah sudah memutuskan impor beras kalau nggak salah tahun ini berapa ya?
Juta tentu itu untuk persiapan ya.
Karena ini ada perubahan iklim, cuaca ekstrim.
Di Filipina saya dengar sudah berapa tuh? Sudah 40.
Nah iya, kita kan sudah 34 kan? Kita sudah 34, biasanya 32.